Menyikapi meroketnya harga bawang putih, Menteri Pertanian Amran Sulaiman mengancam akan memblacklist importir bawang putih nakal yang memasang harga tinggi.
Hingga kini sudah tercatat 56 importir yang masuk daftar hitam.
Dilansir Detik Finance, Mentan mengatakan telah meminta para importir untuk menggelontorkan stok serta melakukan kesepakatan dengan para importir.
Kesepakatan ini dilakukan agar harga bawang turun menjadi kisaran Rp25 hingga Rp30.000 per kilogram dari sebelumnya yang hampir menyentuh Rp40.000 per kilogram.
Nantinya Kementan akan membentuk Satgas Pengawas Harga Pangan yang bekerja sama dengan Polri agar harga tidak bergejolak khususnya di bulan Ramadan.
Kementerian Pertanian berupaya untuk menjaga stabilitas harga bawang putih dan komoditas lainnya agar menguntungkan kedua pihak, baik petani maupun pengusaha bawang putih.